Kami akan memberikan informasi terlebih dahulu terkait jelang akhir masa jabatannya pada Sabtu malam pukul 24 waktu Indonesia Barat.
Jarod Saiful Hidayat menghadiri malam perpisahan yang digelar.
Pendukungnya, kepada pendukungnya Jarod mengajak untuk tetap mengawal jalannya pemerintahan yang baru.
Acara malam perpisahan digelar para pendukung Djarot di lapangan Banteng, Jakarta Pusat, Sabtu malam.
Dalam sambutannya, Jarod menegaskan tepat pada pukul 24.00 waktu Indonesia Barat.
Tugasnya sebagai Gubernur DKI Jakarta telah selesai dan ia kembali menjadi warga biasa.
Namun, Jarod yang ditemani Ketua DPRD DKI Jakarta mengajak masyarakat untuk tetap mengawal jalannya pemerintahan yang baru untuk 5 tahun ke depan.
Jarod mengaku selama ini telah menyelesaikan semua tugasnya dengan baik.
Jarod juga memberikan piagam kepada seluruh perkumpulan pendukung Ahok Jarot yang selama ini berjuang membantunya.
Saya harus meninggalkan tugas sebagai gubernur.
Tugas sudah kami emban.
Kewajiban sudah kami laksanakan dengan sebaik-baiknya.
Jam 24.00 saya kembali sebagai warga negara biasa seperti kalian semua.
Kita semua bersaudara.
Saudara sebangsa dan setanah air.
Tetapi ingat, terus mengawal, memelihara, dan tetap.
Mengontrol jalannya pemerintahan untuk 5 tahun ke depan.
Jarod mengaku sudah menerima surat dari Kemendagri yang isinya menunjuk Sekda DKI Jakarta Saifullah.
Sebagai pelaksana tugas gubernur hingga gubernur baru terpilih dilantik pada Senin sore.
Produser lapangan CNN Indonesia Fitriah Sungkar di Gedung Juang, Jakarta.
Kita langsung saja sapa Fitria.
Halo, selamat siang Fitriah.
Fitria, ini bagaimana tadi jalannya acara pelepasan Jarod?
Di Gedung Juang, Jakarta.
Sebenarnya Gedung Juang itu merupakan lokasi terakhir ataupun titik terakhir dari acara pelepasan.
Yang diberikan oleh Satuan Kerja Perangkat Daerah Provinsi DKI Jakarta atau SKPD Pemprov DKI Jakarta.
Yang tadi dilakukan sekitar pukul 8 ataupun 9.30 pagi di Balai Kota begitu.
Tadi jika Anda ada di situ Iqbal, saya bisa sedikit ceritakan bahwa
suasana sangat berat
Suasana sangat meriah sekali begitu.
Tidak ada kesedihan, malah para wakil ataupun para pekerja yang ada ataupun staf di lingkungan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Tadi datang berbondong-bondong, baik juga masyarakat untuk melepas dari kepergian ataupun hari terakhir.
Mantan Gubernur DKI Jakarta Jarod Saiful Hidayat beserta istri Happy Farida Jarot yang bermain ataupun beraktivitas di gedung Balai Kota.
Namun selain memang tadi ada sedikit panggung hiburan begitu.
Jarod saat datang ia sedikit bernyanyi dengan beberapa karyawan begitu.
Namun juga ada iring-iringan yang di mana Jarod beserta istri dan seluruh SKPD, baik itu ada tadi sekda ataupun kepala-kepala dinas begitu.
Mereka menaiki beberapa delman yang lalu mereka diiring ataupun melakukan iring-iringan dari gedung Balai Kota menuju Gedung Juang.
Tadi ada beberapa hal yang disampaikan oleh Gubernur.

Saya masih sedikit suka keselip gitu ya Iqbal, karena memang Djarot Saiful Hidayat saat ini sudah kembali menjadi warga biasa, yaitu sebagai mantan gubernur.
Ia mengatakan bahwa memang sedikit terharu begitu dengan pelepasan yang diberikan oleh SKPD.
Dan selain itu namun juga ada kebanggaan yang di mana ia mendapatkan begitu banyak saran ataupun feedback dari masyarakat.
Mengenai tata kelola dari pemerintahan Provinsi DKI Jakarta yang dianggap cukup baik.
Namun selain itu tadi juga Jarod sedikit membantu ataupun meredam emosi ataupun kita masih dengar masih banyak warga-warga.
Yang mungkin sedikit belum bisa menerima kekalahan dari pasangan Basuki Jarot ini.
Bagi gubernur dan wakil gubernur terpilih Anies Baswedan dan Sandiaga Uno yang nanti pada hari Senin sore akan dilantik menjadi gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.

Terakhir dari Djarot Saiful Hidayat sendiri, selain memberikan dukungan, selain itu juga masyarakat juga harus tetap mengawal.
Berbagai bentuk program ataupun pembangunan yang nantinya akan dilakukan oleh Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Baik, Fitriah Sungkar, terima kasih atas informasinya.